Pulau Natuna di ujung utara Nusantara ternyata banyak menyimpan potensi wisata.
Sayangnya, potensi tersebut belum seluruhnya terkelola.
Koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan mengunjungi Taman Batu Granit Alami Elif Stone Park.
Seperti apa keindahannya? Simak liputannya berikut ini. Saya bermohon, Pak, apa nama wayang? Ternyata dilihatkan batu itu. Sehingga alif dulu, Pak. Karena ini batu, jadi stone ya, Pak, batu alif. Tapi bagaimana
Ciptakan supaya nama ini mudah diingat dan beda. Biasanya park itu kan taman di mana-mana tuh di luar negeri atau di Indonesia apa taman-taman ya. Nah, sedangkan ini.
Alif Stone Park itu kan orang pasti akan menduga apa parknya di sini.
Nah, ternyata paretnya itu berbentuk batu-batu.
Jadi melihat satu gundukan batu-batu dan bentuk batu-batunya yang aneh, luar biasa.
Berbeda dengan di Belitung.
Dan Bangka di sini kelihatannya jauh lebih indah.
Nah, ternyata setelah saya beli itu mulai tahun 2007, saya cicil banyak penduduk yang memilikinya.
Sehingga kira-kira 2007, 2008, mungkin sampai 2009, nah baru saya agak lumayan.
Dan saya bangun untuk homestay ini baru sebagian, itu kira-kira tahun.
Ya, biaya sendiri, jadi kemampuan sendiri.
Jadi ya semampulah apa.
Tapi mudah-mudahan kita sedikit demi sedikit kita terus kita abadi apa kita bangun terus.
Jadi ini banyak.
Apa keinginan dari yang datang.
Dia berharap segera kalau bisa ada restoran.
Sudah itu kalau bisa bikinlah satu villa ataupun apa yang cukup banyak.
Akhirnya itu bisa, karena semua pengen nginap di sini.
Karena dia bisa lihat sunrise, bisa.
Jadi suasananya berbeda.
Sehingga bangunannya pun harus.
Disesuaikan dengan kondisi batu. Saya sudah beberapa contoh.
Jadi kamar-kamar itu.
Di dalamnya masih dindingnya batu-batu.
Asli. Jadi.

Pada yang lain.

missara ingin membangun disini tapi siat tempo